Kasus positif COVID-19 di Indonesia telah mencapai 1 juta.
Kasus aktif berada di DKI Jakarta.
Pemerintah Kota Jakarta Pusat telah menambah sejumlah gedung baru.
Untuk tempat isolasi pasien positif COVID.
Salah satunya Balai Latihan Kesenian Jakarta Pusat.
Gedung ini sudah pernah difungsikan untuk isolasi COVID pada 2020 lalu.
Sampai dengan saat ini persiapan kami sudah ready, Mbak.
Kami memang sudah melakukan penampungan ini dari Mei 2020.
Kemudian untuk sarana penunjang, kami ada kamar mandi, kemudian ruangan ber-AC.
Kemudian juga pengamanan di luar.
Gedung ini mampu menampung total 20 pasien.
Dalam kamar berukuran 3 x 2 meter.
Di Balai Kesenian Jakarta Pusat ini sudah tersedia tenda atau bilik-bilik seperti ini.
Dan di dalamnya juga sudah tersedia fasilitas berupa satu kursi dan juga satu tempat tidur.
Yang bisa dihuni oleh masing-masing satu orang positif COVID-19 tanpa gejala.
Selain Balai Kesenian, Gelanggang Olahraga Senen Jakarta Pusat.
Juga tengah disiapkan untuk tempat isolasi pasien COVID.
Selain masih beroperasi untuk para atlet berlatih.
Gor juga disiagakan untuk PMKS Dinas Sosial dan penampungan sementara jika terjadi banjir.
Kondisinya masih berupa lapangan-lapangan atau gor terbuka saja.
Sementara untuk lebih detailnya nanti tentunya perlu dikoordinasikan dengan UKPD-UKPD terkait.
Sehingga apa yang diharapkan untuk baik untuk isolasi mandiri, penampungan PMKS maupun korban banjir.
Itu bisa dilaksanakan dengan baik.
Selain Gor Senen, Auditorium Gor Kebon Jahe, Cempaka Putih, Kemayoran, Johar Baru, Tanah Abang,
Kemakmuran, dan Sawah Besar juga akan digunakan sebagai tempat isolasi pasien COVID-19.
rata rata memiliki luas dua belas x dua puluh lima meter dan dilengkapi delapan kamar mandi

Mandi. Namun sejumlah gedung
yang diberikan penampungan dan yang diberikan penampungan
yang diberikan penampungan dan yang diberikan penampungan
Digunakan menampung pasien COVID.
Pasien yang dirawat nantinya merupakan mereka yang telah terkonfirmasi positif COVID-19 dengan tes PCR.
Tanpa gejala atau bergejala ringan dan tidak memiliki komorbid atau penyakit bawaan.
Pemerintah juga akan menyiapkan dukungan medis di tempat isolasi baru ini.
Yang akan kami lakukan dari suku dinas kesehatan melalui puskesmas kecamatan maupun puskesmas kelurahan adalah
Memonitoring mereka melalui apa yang bisa kami kerjakan selama ini di wilayah.
melalui aplikasi Cek Smart.
melalui aplikasi cek smartphone
Melalui aplikasi pemantauan kami.
Ataupun nanti kalau memang mereka terlokalisir suatu tempat,
Pastinya kami lakukan kunjungan minimal sehari sekali.
Dan karena mereka tanpa gejala, tidak harus ditunggu selama 24 jam.
Seluruh gedung tambahan ini baru akan digunakan jika rumah sakit rujukan COVID.
Tak mampu lagi menampung pasien.
Putri Demes, Edwin Arman, Jakarta.